Ditargetkan pada akhir Oktober 2021 sudah bisa dipastikan rampung seluruhnya.
Sejumlah sektor penunjang seperti tribun penonton,
Sampai dengan pusat kesehatan yang menjadi syarat terpenting.
Dalam acara motorsport diklaim sudah selesai.
Direktur Strategi dan Komunikasi MGPA, Happy Harinto,
Mengatakan ada sekitar 600 petugas marshal.
Yang direkrut dari kalangan masyarakat sekitar.
Untuk berpartisipasi dalam jalannya acara balap.
Marshal itu ada 600 sekian yang dididik.
Tapi memang tidak kita ambil semuanya.
Itu didik IMI yang mendidiknya.
Jadi melalui IMI dengan pemuda-pemuda setempat.
Marshal-marshal ini akan mendapat sertifikasi.
Selain dari FHM juga dapat sertifikasi dari IMI.
Sehingga potensi anak-anak muda di sekitar sana.
Di sekitar Mandalika ini.
Benar-benar bisa terangkat mereka.
Selain itu, MGPA bersama IMI juga telah resmi mengumumkan.
Harga penjualan tiket secara resmi.
Yang akan dijual mulai 23 Oktober 2022.
Yang menjadi salah satu promotor acara.
Harga tiket berkisar mulai Rp600.000 hingga Rp19,5 juta.
Yang akan dijual dengan sistem tiket only.
Maupun dengan paket akomodasi wisata lengkap.
Harga tiketnya dari mulai 600.000 sampai 19.500.000.
Yang dimaksud itu yang Sultan. Ya.
Jadi menurut saya ini harganya standar internasional.
Meski begitu, sesuai aturan pemerintah,
Kapasitas penonton hanya dibuka untuk 25.000 orang saja.
Dari total kapasitas yang mencapai 100.000 penonton.
Pembelian tiket juga harus disertai bukti vaksinasi.
COVID-19 sebanyak dua dosis.
Dengan kesiapan sejumlah aspek dan rilisnya harga jual tiket menonton.
World Superbike di Pertamina Mandalika International Street Circuit.
Beberapa penggemar olahraga motorsport tanah air.
Mengaku sudah menantikan berlangsungnya acara.
Begitu juga gue rasa sama motorsport enthusiast yang lain. Ya.
Indonesia bisa punya sirkuit internasional.
Dan menyelenggarakan.
Superbike ya, nanti November nanti.
Sirkuit Mandalika sendiri akan menjadi seri pamungkas.
Dari perebutan gelar juara tahun 2020.
antara juara dunia 6 kali World Superbike dari tim Kawasaki Racing.
Jonathan Rea, dan pebalap Pata Yamaha asal Turki,
Kini, para penggemar olahraga motorsport di Indonesia.
Bisa menyaksikan lebih dekat para pembalap World Superbike bertalenta.
Seperti Jonathan Rea.
Dan pembalap asal Belanda berdarah Maluku,
Secara langsung di sirkuit Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat. Albi Pratama, Robi Bahtiar,
Setelah selesai membangun sirkuit Mandalika di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Dan menjadikannya lokasi ajang balap World Superbike dan MotoGP.
Indonesia siap membangun sirkuit lainnya di sejumlah daerah lainnya di tanah air.
Hal ini dilakukan guna meningkatkan daya tarik wisata mancanegara.
Serta meningkatkan prestasi anak bangsa di kancah motorsport.
Hal ini disampaikan oleh Ketua Ikatan Motor Indonesia Bambang Soesatyo.
Saat konferensi pers terkait persiapan gelaran balap World Superbike.
Di sirkuit Mandalika pada Selasa sore.
Bambang mengatakan IMI bersama pemerintah dan sejumlah investor.
Berencana membangun sejumlah sirkuit di beberapa daerah.
Guna menarik wisatawan dan juga menggeber prestasi pembalap muda Indonesia. Sebentar lagi akan masuk pada tahap.